Debat Pilkada Terbuka Jawa Barat jilid kedua akan diselenggarakan pada 11 Mei mendatang.
Pada debat kedua ini KPU Jawa Barat menggandeng kerjasama dengan dua stasiun televisi sebagai media partner.
Salah satunya adalah Transmedia.
Pendidikan politik dan wisata politik menjadi konsep dasar pada debat kali ini.
Rabu siang, Komisi Pemilihan Umum KPU Jawa Barat menggelar penandatanganan perjanjian kerjasama dengan dua stasiun televisi nasional.
Sebagai media partner dalam debat kedua Cagup Cawagup Jawa Barat 2018 di Aula Kantor KPU Jawa Barat, Bandung.
Debat kedua ini akan digelar pada 11 Mei mendatang di Universitas Indonesia, Depok.
Trans 7 menjadi salah satu media yang mendapat kepercayaan sebagai media partner penyelenggaraan debat kedua Cagup Cawagup Jawa Barat.
Dalam penandatanganan perjanjian kerjasama ini, KPU Provinsi Jawa Barat berharap debat pilkada kedua nanti
penyelenggaraan ini akan menyebabkan penyelenggaraan ke dua di kpu jawa barat

dan juga menyebabkan penyelenggaraan ke dua di kpu jawa barat
Kita ingin ini jadi sarana edukasi.
Jadi ada peningkatan kualitas indeks pendidikan dari proses tahapan debat kandidat kedua ini.
Kedua juga kita ingin agar ini bisa dinikmati oleh setiap orang.
Makanya kita selalu membawa tagline wahana wisata politik.
Sehingga kita bisa melihat proses ini sebagai proses yang kompetitif, kreatif.
Dan bisa menghasilkan pemimpin yang bisa.
Lebih baik lagi.
Titin Rosmasari, pemimpin redaksi Trans 7.
Mengatakan konsep wisata politik dalam debat pilkada cukup unik.
Selain dihadiri oleh pemimpin redaksi Trans 7 dan Ketua KPU Jawa Barat,
Penandatanganan kerjasama ini juga dihadiri oleh Wakil Direktur iNews TV,
Yang juga menjadi media partner dalam debat Pilgub Jawa Barat kedua nanti.
Saya menerjemahkannya lebih entertaining.
Bagaimana supaya masyarakat yang tadi disampaikan Ketua KPU.
Masyarakat menonton, menyaksikan jalannya debat nanti.
Bukan dengan harus kening berkerut misalnya.
Atau harus berpikir berat.
Bahwa politik pun bisa disampaikan dengan cara yang lebih menarik gitu.
Nah, ini memang tugas kita sebagai penyelenggara.
Yang memfasilitasi itu supaya tayangannya nanti bisa menarik.
Tujuannya ini kan adalah sosialisasi.
Supaya makin banyak orang berpartisipasi sebagai pemilih.
Target kita kan yang pertama itu.
Nah, yang kedua nanti, setelah itu nanti.
Pada saat debat di cagupnya nanti.
Itu kita harap tidak kaku gitu loh.
Sebelumnya, debat Pilgub Jawa Barat pertama dilaksanakan pada 12 Maret lalu di Bandung.
Debat berlangsung selama 2 jam.
Mengangkat isu-isu penting di Jawa Barat seperti ekonomi,
Hukum hingga pemerintahan daerah yang diramu dalam 6 sesi.
Revita Ritarani, Bandung.